Yang kedua soal implementasi ini.
Yang pertama, tadi Pak Menko PMK dalam keterangan menyatakan bahwa ikut membagi ya.
Membagi di daerah Jawa Timur kalau tidak salah atau di tempat yang lain.
Nah, kemudian Pak Menko Perekonomian, ini Pak Menko di satu sisi sebagai Menko.
Tapi saya masih ingat bahwa pada tahun 2021 ada berita yang menyatakan terkait dengan.
Kedudukan Pak Menko sebagai Ketua Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional atau PEN.
Di mana realisasi pemulihan ekonomi nasional itu sampai 11 Mei kalau tidak salah 2020.
Nah, pertanyaan saya adalah apakah Bapak sampai saat ini masih menduduki jabatan sebagai Ketua Pemulihan Ekonomi Nasional atau tidak?
Karena tadi apa yang disampaikan yang mulia Prof. Arief.
Seolah olah ada korelasinya karena jabatan Bapak ini kemudian suara Partai Golkar naik signifikan gitu.
Mungkin bisa memberikan konfirmasi terkait dengan jabatan Bapak.
Apakah masih sampai dengan saat ini?
Menduduki jabatan tersebut atau tidak.
Kemudian yang terakhir ini soal masih implementasi ini adalah.
Tadi kalau keterangan Pak Menko PMK ikut membagi bagi pelinsos ya, entah yang mana saya tidak terlalu ingat.
Yang kedua, Pak Menko Perekonomian juga itu beberapa kali, ini fakta persidangan itu terungkap di sini.
Nah, kemudian sedangkan justru Ibu Mensos ini perannya sangat minimalis nih.
Apakah setelah rapat kerja dengan DPR itu kemudian membuat Ibu jadi tidak nampak dalam pembagian bansos dan sebagainya?
Nah, kemudian yang terakhir ini saya kalau tidak salah kemarin dari paslon 01 yang mengungkap dalam persidangan bahwa.
Bapak Presiden itu 24 kali kunjungan ke daerah dengan membagi bansos.
Tidak, ini dari pemohon, sorry pemohon ya.
Saya tangkap itu kemarin dalam persidangan.
Nah, pertanyaan saya adalah dalam teknis pembagian bansos ataupun pelinsos.
Apakah Pak Menko PMK, Pak Menko Perekonomian.
Selain Ibu Mensos dan juga Pak Presiden itu boleh terlibat.
Karena fakta fakta persidangan ini saya kira perlu juga mungkin ada informasi bagi persidangan.
Karena dari pemohon baik satu maupun dua ada kecurigaan dari mana alokasi anggaran bantuan sosial yang disampaikan oleh presiden.
Hal yang disampaikan oleh Ketua Majelis Hakim.
Bapak Yang Mulia Bapak Soeharto, kami kira saya sudah menjawab semuanya.
Kemudian yang kedua untuk anggota Majelis Hakim yang mulia Bapak Arief Hidayat.
Kata penugasan ini sesuai dengan Perpres nomor 35 tahun 2020 tentang Kemenko PMK.
Jadi kemudian apa makna dibalik
Tentu saja penugasan yang dimaksud adalah dalam kapasitas saya sebagai pembantu presiden.
Bukan dalam kapasitas yang lain.
Kami tidak bisa memberikan per definisi secara tepat gitu.
Tetapi sebagai contoh saja, di samping kami ini melaksanakan tupoksi yang sudah ada di dalam Perpres.
Kami juga melaksanakan tugas-tugas di luar.
Di luar tupoksi kami. Biasanya tugas-tugas itu adalah yang berkaitan dengan tugas yang sifatnya lintas sektoral.
Sehingga tidak per definisi tidak bisa dipastikan itu tugasnya siapa.
Kalau kami boleh mengambil contoh, yang mulia, misalnya sekarang ini untuk penanganan mudik.
Penanganan mudik itu tidak bisa difinisikan urusannya siapa.
Dengan kondisi seperti itu, Presiden bisa saja menunjuk salah satu Menko.
Untuk ditugasi untuk melakukan koordinasi.
Karena itu yang kami koordinasikan, yang mulia.
Sebagian besar malah justru bukan menteri yang berada di dalam koordinasi kami.
Menteri yang berada di dalam koordinasi saya cuma satu saja, yaitu Menteri Agama.
Nah, ini kami mendapatkan surat penugasan.
Kemudian ada juga tugas yang sifatnya simpel.
Misalnya kami mendapatkan tugas dengan surat tugas untuk mewakili beliau.
Untuk menghadiri upacara atau acara tertentu.
Di situ saya sebagai wakil dari mewakili beliau untuk menyampaikan pokok pokok pikiran.
Biasanya itu ada dari kepresidenan yang saya tinggal membaca.
Tapi kadang kadang juga diberi wenang penuh untuk kami menyampaikan sesuai dengan apa yang sudah ada pada kami.
Demikian yang mulia yang bisa kami jelaskan.
Saya mendalami berikutnya sedikit.
Ini sesama guru besar dirangkum dahulu misalnya saya.
Pernahkah ada tugas-tugas yang agak aneh-aneh gitu?
Saya mohon maaf kurang tahu apa yang dimaksud aneh.
Aneh itu di luar tupoksi.
Kemudian yang dari Yang Mulia.
Ibu Eni, Yang Mulia Ibu Enny Nurbaningsih, mengenai seperti apa risiko sosial yang akan terjadi.
Dari kami, terutama Kemenko, baik kami Pak Erlangga dan Menko yang lain, dalam setiap suasana krisis, kita mengambil risiko yang paling kecil.
Seperti kemarin misalnya COVID, itu kita ada parameter, kita dengarkan dari para ahli, dari yang membidangi.
Kemudian kita mengambil risiko yang terkecil. Begitu juga dalam kaitan dengan El Nino.
Rawan pangan El Nino ini kita tidak mau mengambil risiko, karena itu kita melakukan treatment dengan tingkat yang paling maksimal.
Misalnya di dalam memberikan bantuan pangan melalui Bapanas misalnya.
Kami mengambil level yang paling tinggi, yaitu 22 juta.
Ke keluarga penerima manfaat itu kalau dihitung karena per keluarga rata-rata di Indonesia itu sekitar 4,71 anggota keluarga per keluarga miskin.
Maka yang tercover, terliput oleh 22.
Keluarga penerima manfaat itu bisa mencapai 80 juta, bahkan 90 juta.
Tetapi dari itu kan sebetulnya hanya sekitar 4 juta kepala keluarga saja, karena sisanya itu adalah di level yang lebih bawah.
Mungkin dari 22 juta kepala keluarga ini ada yang melakukan terjadi exclusion error yang mestinya tidak perlu dibantu.
Nah, inilah kadang-kadang perhitungan yang memang sulit untuk di.

Kita harus mengambil keputusan tidak berani mengambil risiko yang terjelek.
Seperti COVID kemarin misalnya, yang mulia, untuk data DTKS, karena kemarin suasana sudah mengalami anomali.
Maka kita tidak gunakan DTKS.
Tapi kita langsung mengambil data kemiskinan itu dari bawah, mulai dari RT RW, dari kepala desa.
Yang menurut prosedur mestinya harus diverifikasi di tingkat kabupaten.
Kita potong. Yang penting harus segera diturunkan bantuan-bantuan agar.
Suasana COVID yang sangat perubahannya sangat drastis itu bisa diselesaikan. Ini contoh bagaimana.
Kami mengambil standar yang paling tidak berisiko daripada kita terus saja tidak mau mengambil.
Risiko yang dengan catatan tentu saja terukur dengan pertimbangan-pertimbangan tertentu.
Perpres 63 2017, kalau kita lihat kepala judul perpresnya, ini kan sebetulnya percepatan.

Ekonomi inklusif, inklusif keuangan, inklusi keuangan.
Dan itu terjadi tahun 17, 18. Saya belum.
Saya waktu itu menjadi
Menghendaki agar segera terjadi percepatan inklusi keuangan.
Kebetulan waktu itu saya menjadi Mendikbud dan saya harus mengelola Kartu Indonesia Pintar.
Waktu itu masih dalam bentuk kartu, kartu yang tidak berfungsi kecuali hanya sebagai tanda bahwa dia penerima kartu Indonesia Pintar.
Waktu itu saya ingat betul, dengan perintah ini kemudian kami batalkan kartu tadi itu.
Dan untuk bisa agar tidak jadi temuan, saya meminta fatwa dari BPKP bahwa ini kartu ini boleh tidak digunakan.
Sebaliknya kita ganti menjadi kartu yang sekaligus untuk bisa untuk mengambil dan bisa untuk menabung.
Dan itu supaya kita tidak mengeluarkan biaya, waktu itu kami undang semua Himbara yang mengelola KIP.
Untuk bagaimana supaya kita tidak kenai.
Tarif untuk membuat kartu itu.
Kemudian ada kesepakatan dia mau asal uangnya yang masuk ditahan 1 bulan dulu.
Satu bulan ditahan sebagai bentuk ganti dari biaya untuk membuat kartu itu.
Jadi kesimpulannya yang mulia, Perpres ini menurut saya sekarang sudah tidak berlaku.
Karena itu saya jujur dengan tulus menyampaikan, saya belum pernah menggunakan perpres ini.
Karena sekarang inklusi bansos sudah semua sudah tanpa cashless semua.
Baik ada di Kemensos maupun di KIP.
Segera itu yang bisa saya jelaskan.
Saya kira dari Yang Mulia Bapak Guntur Hamzah, tidak ada yang terkait langsung kecuali tadi Perpres yang sudah kami jawab.
Kemudian Yang Mulia Bapak Ridwan Mansyur, kami mohon maaf, mungkin kami kurang bisa menangkap yang dimaksud karena puasa-puasa ini.
Kalau dalam teori administrasi publik itu kan ada namanya eksternalitas negatif.
Jadi seorang pejabat publik itu kalau dia memasukkan kepentingannya atau kepentingan kelompoknya di dalam kepentingan publik.
Maka itu telah terjadi eksternalitas negatif.
Eksternalitas negatif itu bisa intended, memang disengaja, tapi bisa unavoided. Tidak.
Misalnya kalau kita punya baju dinas, mau berangkat ke kantor harus melayat dulu saudara kita yang meninggal.
Tidak mungkin kita ganti baju karena mau melayat, baru kemudian dinas pakai baju.
Begitu juga mungkin perkara kecil mobil dinas.
Tapi memang ada eksternalitas negatif yang betul-betul intended, yang disengaja.
Dan itu sangat terpulang kepada pejabat publik masing-masing.
Kemudian yang kedua, kenapa eksternalitas negatif itu selalu terjadi?
Karena setiap manusia itu pasti punya preferensi dan punya tendensi.
Pasti punya pilihan dan punya kecenderungan.
Dan itu tidak harus melalui akal sehat.
Karena pengetahuan manusia itu ada dua.
Ada yang sifatnya a priori dan a posteriori.
Pengetahuan a priori tanpa diperoleh harus dengan melalui pengalaman.
Sehingga seseorang itu tidak mungkin tidak punya preferensi, tidak punya tendensi.
Karena itu kalau ada orang bilang bahwa netral 100% itu pasti bohong.
Karena pada dasarnya manusia itu ditakdirkan Tuhan memiliki preferensi dan tendensi.
Tidak harus diperoleh secara akal sehat, pertimbangan rasional.
Tapi yang irasional pun bisa diambil, digunakan.
Mohon maaf mungkin kalau kurang tepat.
Dan intinya kami ingin memastikan bahwa apa yang kami lakukan sebagai pejabat publik.
Di dalam mengemban amanah termasuk soal bansos ini.
Kami berusaha betul untuk meminimalisir kemungkinan terjadinya eksternalitas negatif.
Terutama yang intended itu.
Kalau ada yang unavoided, itulah yang memang menjadi persoalan yang tadi sudah saya jelaskan.
Karena kita sebagai manusia pasti tidak mungkin lepas dari preferensi dan tendensi.
Untuk yang lain, saya kira nanti Pak Menko Ekonomi dan Bu Menteri Keuangan dan juga Bu Risma.
Terakhir ya, mengenai Bapak Presiden.
Jadi sebetulnya kunjungan Bapak Presiden.
Itu kan bukan sekarang saja.
Ya, itu memang salah satu pola kepemimpinan beliau.
Saya sangat paham karena saya pernah mendampingi satu periode dengan beliau.
Ketika membagi KIP, Pak Presiden selalu membagi-bagi KIP ke daerah-daerah.
Untuk memastikan bahwa kebijakan beliau memang landed.
Memang terdeliver di lapangan.
Itu selalu menekankan pentingnya segera belanja APBN pada awal tahun.
Karena itu DIPA itu pasti diberikan pada November bahkan September.
Sehingga pada Januari sudah kick off semua program termasuk bansos.
Dan di situlah Presiden turun ke lapangan untuk melakukan pemantauan.
Mengecek apa betul semuanya sudah terdeliver.
Umpan balik dari yang dijadikan sasaran dari bansos itu.
Karena itu sering mesti kita undang, kita kumpulkan mereka.
Misalnya sampai 1.000 orang.
Untuk ketemu dengan beliau, untuk melakukan dialog.
Itu sebetulnya simbolik saja.
Taruhlah dia berkunjung 100 titik, Bapak-bapak.
Kemudian beliau akan membagi PKH.
PKH itu 10 juta keluarga penerima manfaat.
Kalau 40 titik itu taruhlah 2000.
Masa 800 ribu kunjungan beliau bisa mempengaruhi seluruh Indonesia?
Saya tidak tahu, saya belum memiliki angka-angka yang jelas.
Tetapi begini, sepanjang yang saya tahu, Bapak Presiden kalau berkunjung ke lapangan,
Itu tidak hanya satu titik, bisa sampai 5 titik.
Dan sekarang ini adalah tahun akhir kepemimpinan beliau.
Beliau pasti ingin memastikan bahwa proyek-proyek strategis.
Beliau betul-betul wanti-wanti tidak boleh meninggalkan proyek mangkrak.
Karena sekarang ini kalau beliau berkunjung pasti meresmikan program-program strategisnya.
Bersamaan dengan kemudian mengecek keadaan bansos, mengecek yang lain.
Jadi biasanya lebih dari 5 titik.
Menurut saya, kalau ada daerah kok sering dikunjungi oleh presiden,
Kemungkinan besar di situ banyak proyek malahan.
Proyek dari strategi nasional yang diberikan kepada daerah itu.
Sekali lagi saya sampaikan, terlalu muskil kalau hanya 100 kunjungan.
Untuk secara simbolik membagi bansos, kemudian itu berpengaruh secara nasional.
Itu saya kira doesn't make sense.
Mohon Bapak tidak berpendapat soal itu.
Saya kira itu yang bisa saya sampaikan. Terima kasih yang mulia.
Sebentar, Prof. Saya sedikit juga.
Iya Pak Muhajir, terakhir yang saya sampaikan tadi berkaitan dengan 22 juta yang lebih KPM.
Yang adanya surat dari Kepala Badan Pangan Nasional kepada Direktur Bulog itu.
Masih perlu ada mitigasi perpanjangan.
Mengeksekusi itu di tingkat bawah?
Benar yang mulia, jadi 22 juta 4.
Dan itu adalah di bawah Bapanas.
Datanya menggunakan data P3KE.
Itu adalah hasil data triangulasi.
Kemudian kita lakukan penyapedanan dan.
Kemudian tentu saja di lapangan.
Yang menjadi pensuplainya adalah Bulog.
Jadi penyedia komoditasnya Bulog.
Kemudian yang menyalurkan adalah Bapanas.
Tentu saja Bapanas menggandeng transporter-transporter.
Yang untuk bisa mengantar beras itu ke.